Ke informasi pertama, Direktorat Narkoba Polda Metro Jaya menggelar konferensi pers penangkapan penyanyi Reza Artamevia terkait penyalahgunaan narkoba jenis sabu.
Dari hasil penyelidikan, Reza Artamevia mengaku menggunakan sabu sejak 4 bulan yang lalu.
Saya mohon maaf lahir batin atas kesalahan yang sudah saya perbuat.
Semoga hal ini tidak dicontoh oleh siapa pun juga dan menjadi pelajaran berharga buat saya khususnya.
Dalam rilis yang digelar Polda Metro Jaya, Reza Artamevia menyatakan permintaan maafnya kepada masyarakat terkait penyalahgunaan narkoba jenis sabu. Langsung datangnya sekali lagi saya laporkan kepada pihak kepolisian khususnya PT Narkoba Subdit 3 Polda Metro Jaya yang sudah saat ini.
Reza pun mengakui bahwa ia telah menggunakan sabu dalam kurun 4 bulan belakangan di masa pandemi.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Yusri Yunus menyatakan penangkapan penyanyi Reza Artamevia dilakukan pada Jumat lalu di sebuah restoran di kawasan Jatinegara, Jakarta Timur.
Reza ditangkap bersama barang bukti narkotika jenis sabu seberat 0,78 gram.
Polisi melanjutkan penggeledahan di kediaman Reza Artamevia di kawasan Cirende, Tangerang Selatan dan menemukan alat hisap sabu.
Setelah dilakukan tes urin oleh pihak kepolisian, mantan istri almarhum Adjie Massaid tersebut terbukti positif menggunakan amfetamin.
Saya sudah sampaikan tadi pengakuannya sekitar 4 bulan dia menggunakan selama pandemi.
COVID-19 ini di rumah saja sehingga ini motif.
Kami masih mendalami terus.
Juga termasuk adanya hubungan dengan tahun 2016 yang lalu pada saat dia jadi saksi pada saat itu direhabilitasi.
Sempat direhabilitasi sekitar 2 bulan.
Hingga saat ini, polisi masih terus melakukan pengejaran terhadap seseorang yang menjual narkotika jenis sabu kepada Reza Artamevia.
Kasus narkoba yang menjerat Reza Artamevia adalah kedua kalinya.
Sebelumnya pada 29 Agustus 2016, ia juga pernah tersangkut kasus serupa yang juga menjerat Gatot Brajamusti.